Ini loh, nih aku bayar. Nih Bu, bayar Bu. Bu, udah tak bayar. Sorry aja. Sorry ya. Alas. Pok, yang ada aja nih, Pok. Ya udah bungkus semuanya.
Mana aja nih? Semua. Mau semua. Enak-enak. Emang dia aja bisa makan enak.
Banyak makanan. Cepi.
Bismillahirrahmanirrahim. Ada telat-telatan ya, ada telat-telatan ya rotinya ya. Ntar. Anis tuh anis. Enak. Mak. Dikit ya. Hei.
Makan nasi, gua makan nasi. Boleh.
Mak, dari tadi kita juga anteng, kagak mungkin ngambil roti. Ya.

Balikin, balikin. Balikin. Balikin.
Nih, udah, jangan dengerin. Belapah amat ya. Sekarang kita aman. Sekarang begini, Cepi jangan.
Mikirin emak. Emak mau.
Kelaparan kek, mau kagak kek. Biarin aja. Dia mau makan.
Makan juga udah gemuk.
Kagak makan juga udah gemuk. Tenang aja. Dah. Mama Ella udah makan, Cepi belum. Bukain. Cuk deh, ah repot amat sih ini anak. Punya emaknya.
Happy, jangan dipikirin. Dia mau

Bau lagi. Eh, minggir, Be. Jangan lebar-lebar bau. Jangan lebar-lebar. Asal lu tahu aja nih, Be.
Jadiin perkedel, mendingan lu get out. Minggir. Udah. Nyebut, apa nyebut, Mak? Nyebut, nyebut, nyebut. Ya ilah, dasar. Lah, denger ya, denger lu ya. Keluar nggak lu? Kalau
Ah, senjata, senjata.
Ini kurungan ayam ini, Pan.
Ya, bagaimana sih Pak Gino?
Eh, Pak Gino, nih kalau ada emak di depan nih.
Kan nggak ke mana-mana.
Tuh, tuh, ya kan?
Waduh, bini gua disamain sama ayam.
Barangan aja lo.
Biar nggak bekutik, Pak Gino.
Terlalu dah, bodo amat dah.
Kita jadi nangkep Mama Elanya nih.
Eh, dah demong.
Jadi, udah kayak bocah aja lu.
Dulu kan waktu ayah latihan militer nih.
Nangkap orang pakai jaring.
Nah, berhubung jaringnya kagak ada.
Pakai kain putih.
Eh, bisa udah deh.
Jadi kagak nih nangkepnya emak Ela tuh?
Gerobak.
Buka, buka, buka.
Cepetan ini buka.
Lagi.
Baru pasti gitu.